Karena gue kasihan sama Bobby, makanya gue nggak mau kalau dia tahu. Gue bukan.
TMT ya, teman makan teman. Tapi gue tuh dijadian sama Gina sebelum Bobby suka.
kenapa memang kalau hujan bukannya makin jadi romantis
Lagi. Kita ini udah kayak saudara tau gak?
Dan kalau persahabatan kita rusak.
Rela.
Kalau gue sama Bobby harus ikutan juga, mau dibawa ke mana persahabatan kita, lo?
selamat ya sekarang lo ngedit pulang pulang buat tunggu berita lo jadian

Susan matiin telepon karena ada Bella. Kenapa lagi sih, Man?
Bakalan sama. Sorry sebelumnya, gue tau gue udah gak sopan main terobos masuk.
roman gimana udah sejenak lo juga
Gimana dong? Loh, kenapa emang kalau hujan? Bukannya makin jadi
Romantis. Iya juga sih.
Ngajakin gue ngedate. Oh my God. Selamat ya, sekarang lo ngedate, pulang-pulang gue tunggu berita lo jadian. Oh, amin amin. Pokoknya lo doain gue aja ya, Tika. Pasti dong. Juga ya doain gue ya. Oke, sekarang gue siap-siap dulu ya. Ih, kok malah Bella sih yang diajak sama Roman?
Jas hujan aku lucu nggak? Iya. Yaudah, yuk. Iya.
Roman, Roman kenapa sih, Man? Tolong sama gua, Wulan di mana? Aku nggak tahu.
Kalau lu nggak jawab gua, gua bakal bisa lebih ngebut dari ini.
Dan kita berdua pasti
Jatuh.
Gue udah berhenti. Sekarang kasih tau gue Wulan di mana?
Aku tadi nurunin Wulan.
Di jalan Rawa Angkeman.
Hah? Rawa Angke.
Bel, lu tau kan jalanan itu tuh sepi banget.
Roman, kamu mau ke mana, Roman?
Roman, terus aku kayak gimana, Roman?
Gue mau cari Wulan.
Lu gak usah manja ya. Di sini banyak angkot.
Ngeselin banget sih Roman.
Ya Allah, Wulan, kamu itu ada di mana?
Kenapa dari tadi teleponnya tuh gak bisa dihubungin ya?
Ah, gak nyambung terus.
Mas, aku barusan bikinin kamu kopi nih.
Kamu minum dulu ya biar tenangan.
Dari tadi teleponnya Wulan itu nggak bisa dihubungin.
Dan kamu main nawarin aku kopi aja.
Kamu itu nggak merasa bersalah ya atas hilangnya Wulan?
Tiana, kamu itu seharian ada di rumah.
Kamu seharusnya sedikit perhatian, sedikit peduli sama Wulan.
Atau jangan-jangan kamu memang gak perlu peduli sama Wulan?
Karena dia itu bukan anak kandung kamu, begitu menurut kamu?
Jangan begitu dong.
Kenapa aku malah jadi marah sama Tiana?
kenapa aku malah jadi marah sama tiana
Sampai jumpa.